Vanessa Angel dengan didampingi suaminya.
Febri Ardiansyah menghadiri sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Senin siang. Sidang beragendakan pembacaan tuntutan jaksa penuntut umum atas kasus penyalahgunaan narkoba.
Namun sidang kali ini harus ditunda mengingat berkas tuntutan yang seharusnya dibacakan tim jaksa penuntut umum belum lengkap. Sidang pun akan dilanjutkan Kamis 15 Oktober. Vanessa kini masih berstatus tahanan kota.
Sementara itu, untuk pertama kalinya,
Sidang kasus dugaan pencemaran nama baik yang menyeret musisi Jerinx.
Akan digelar secara offline atau tatap muka pada Selasa besok.
Sejumlah persiapan telah dilakukan oleh pihak Pengadilan Negeri Denpasar.
Di antaranya telah berkoordinasi dengan kepolisian.
Untuk mengamankan jalannya persidangan.
Khusus untuk perkara Jering.
Terdakwa Jerinx ini.
Tamu atau pengunjung sidang yang boleh masuk ke ruang sidang Cakra.
Nanti akan dilaksanakan di ruang sidang Cakra.
Itu hanya 20 orang.
Kuasa hukum Jerinx mengaku sidang tatap muka ini.
Memang menjadi permintaan sejak awal persidangan.
Alasannya karena dengan sidang tatap muka.
Pembuktian material bisa dilakukan secara maksimal.
Tim Liputan CNN.